Badan Kesehatan Dunia atau WHO telah mencatat tiga variant of concern atau varian corona yang mutasinya lebih ganas dari yang lainnya.
Dan menurut Kemenkes, tiga varian ini telah masuk ke Indonesia.
Sekarang kami akan membahasnya khusus untuk Anda.
Kita lihat bersama varian baru COVID-19 di Indonesia.
Yang pertama berasal dari Inggris, namanya adalah varian B117.
Lalu yang selanjutnya, yang kedua ini adalah varian B1351 dari Afrika Selatan.
Varian baru ini juga diduga menjadi penyebab gelombang kedua penyebaran virus corona dan lebih banyak menginfeksi masyarakat berusia muda di Afrika Selatan.
Dan yang terakhir adalah varian B1617 atau yang dikenal sebagai varian India.
Varian ini diduga menjadi salah
Satu penyebab meningkatnya angka kasus COVID-19 di India hingga mencapai angka 400 ribu kasus baru setiap harinya.
Varian ini juga diduga sudah bersirkulasi di beberapa negara Asia Tenggara seperti Malaysia, Singapura, dan juga di negara kita, Indonesia.
Selanjutnya kita lihat terkait dengan sebaran kasus COVID-19 varian baru ini.
Kalau kita lihat kasus varian baru di masing-masing negara asalnya ini, bisa Anda lihat ini grafisnya masing-masing ya.
kasus penyebaran covid sembilan belas
COVID-19 di Inggris misalnya sempat naik kembali mulai dari bulan Desember 2020.
Meskipun angka tersebut berhasil ditekan sejak Februari 2021, namun diperkirakan varian tersebut sudah tersebar ke negara-negara lain.
WHO sendiri menyatakan bahwa varian virus ini sudah tersebar di Asia Tenggara bahkan sejak 21 Februari lalu.
Kemudian yang selanjutnya dari Afrika Selatan, di mana varian B1351 ini telah membuat ledakan kasus COVID-19.
Terjadi mulai dari bulan November 2020 sampai dengan Februari 2021.
Rata-rata kasus harian yang sebelumnya berhasil dikendalikan hingga kurang dari 5.000 kasus perharinya.
Sempat akhirnya melonjak tajam hingga lebih dari 20 ribu kasus perharinya.
Lalu selanjutnya India. India sampai hari ini pun, sampai detik ini pun masih terus mengalami ledakan kasus COVID-19 hingga lebih dari 400 ribu kasus perharinya.
Mutasi yang terkandung dalam varian B1617 asal India tersebut menjadi salah satu faktor melonjaknya kasus tersebut.
Ahli virologi India Sahid Jamil mengungkapkan dua mutasi ini membuat virus lebih mudah menular dan juga menyebabkan penyakit ini lebih parah dan akhirnya menjadi kebal terhadap vaksin.
Meskipun begitu, varian ini tentunya masih sulit dikatakan sebagai penyebab utama melonjaknya kasus infeksi di India karena kita tahu sendiri dari pemberitaan yang ada.
Perilaku warga India ini masih sangat.
Meremehkan virus corona dan tidak mematuhi protokol kesehatan, dan itu sepertinya dinilai lebih besar dalam penyebaran COVID-19 khususnya varian ini di sana.
Kita lihat yang terakhir.
Nah, bicara tentang negara kita, bagaimana dengan Indonesia?
Kementerian Kesehatan sudah mengkonfirmasi terdapat 13 kasus varian B117 yang ada di Indonesia.
Persebarannya terdapat di Sumatera Utara, yakni ada sebanyak 2 kasus.
Lalu juga di Sumatera Selatan ada satu kasus.
Di Banten juga ada satu kasus.
Jawa Barat 5 kasus.
Jawa Timur 1.
Bali 1.
Dan juga Kalimantan Timur satu.
Lalu selanjutnya kita lihat kalau B1351 seperti apa?
Sudah ada satu kasus yang terkonfirmasi di Pulau Dewata, Bali.
Sedangkan untuk varian jenis B1617 ini sudah ada dua kasus di Kepulauan Riau dan juga di ibu kota DKI Jakarta.
Tentunya kita harus.
kita harus mengerti
kita harus mengerti
Kita harus lebih bisa menjaga diri kita karena sekali lagi COVID-19 ini bukan main-main.
Ini bukan penyakit biasa.
Siapa saja bisa terkena.
Jadi tetap kenakan prokes begitu.
Protokol kesehatan menjadi yang utama di mana pun Anda berada.